Madura United siap menampilkan pemain asing baru mereka.
Boubacar Sanogo saat menghadapi Persija Jakarta Kamis besok.
Dan informasinya akan kami rangkum dengan informasi dari Persiba Balikpapan.
Madura United akan menghadapi Persija Jakarta di lanjutan Liga 1 Kamis 4 Mei di Stadion Patriot Bekasi.
Madura United percaya diri bisa membawa pulang hasil maksimal dari kandang Persija.
Berbekal amunisi asing baru di lini depan.
Boubacar Sanogo yang akan menjalani laga debutnya bersama tim berjuluk Sapi Kerap ini.
Memiliki segudang pengalaman di klub papan atas Eropa.
Ia sempat memperkuat empat klub Jerman, FC Kaiserslautern, Hamburg, Werder Bremen, dan Hoffenheim.
Mantan penyerang timnas Pantai Gading ini juga sempat bermain untuk Saint Etienne di Prancis.
Bergabungnya Sanogo membuat lini depan Madura United kian berkualitas.
Sebelumnya, mereka juga sudah diperkuat mantan penyerang West Bromwich Albion, Peter Odemwingie.
Odemwingie bahkan sudah mengoleksi 2 gol bersama Madura United.
Di sisi berbeda, Persija Jakarta justru terancam tidak diperkuat marquee player mereka, Bruno da Silva Lopez.
Penyerang Brazil itu mendapatkan cedera saat Persija menghadapi PSM Makassar akhir pekan kemarin.
Absennya Lopez membuat pelatih Persija Stefano Kurugatego akan mengandalkan Luis Carlos Junior.
Dan Bambang Pamungkas sebagai andalan untuk mendapatkan gol.
Duet Luis Pepe akan ditopang duo gelandang Rohit Chand dan Haryanto di sektor gelandang serang.
Sejauh ini Persija selalu takluk melawan Madura United di dua laga terakhir.
Dari Kalimantan, Persiba Balikpapan kini harus menjalani masa-masa sulit setelah sang pelatih, Timo Scheunemann, mundur dari jabatannya.
Selanjutnya posisi Timo akan digantikan oleh sang asisten pelatih, Haryadi.
Timo tidak lepas dari hasil buruk yang didapatkan Persiba di tiga laga awal.
Tim berjuluk Beruang Madu itu belum sekalipun meraih poin di Liga 1 usai dikalahkan Arema FC, Persija Jakarta, dan Perseru Serui.
Timo Scheunemann merupakan pelatih keempat yang mundur atau dipecat selama pekan ketiga Liga 1.
Sebelumnya, ada nama Hans Peter Schaller dari Bali United, Alfredo Vera dari Persipura Jayapura, dan Lauren Hutton dari PSTNI.